Sepertinya tujuanku sudah dekat.
Sepertinya di sana ada sesuatu.
Kau tunggulah di sini. Biar aku yang periksa. Baiklah.

Kau menyerangku dalam beberapa kesempatan.
Termasuk saat di tepi jurang.
Kau yang menyebabkanku diserang oleh Rai Surawisesa.
Lebih baik kau menyerah.
Atau kau akan bernasib sama seperti Paman Argadana dulu.
Dia belum mengenakan cincin itu.
Sekarang aku masih
Bisa mengalahkannya.
Ya, aku harus menyerangnya sekarang.
Aku akan membunuhmu sekarang juga.
Nanda Prabu, izinkan hamba untuk
Yang bersemayam di tubuh.
Gusti Ratu Kentering Manik.
Penawar racun ini.
Oleh pelaku penebar racun.
Oleh karena itu,
Untuk menyembuhkan Gusti Ratu Ketering Manik.
Berikan penawar itu. Sayang sekali, tapi
Lompat gerak gerak lompat lompat taka cilat yo ka gunung.
Ke dalam cawan sakti ini.
Ke dalam cawan sakti itu.
Tujuanku sudah dekat.
Aku harus bergegas.
Agar cepat sampai di sana.